Wow, luar biasa. Kita berikan aplaus, tepuk tangan sekali lagi yang meriah.
Iya, patung kuda ya bersama pahlawan ya.
Bapak, kita berikan angle yang terbaik, Bapak, mohon izin untuk difoto. Ini setelah penyerahan cindera.
Baik, diserahkan cenderamata dari Bapak Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Bapak Jenderal TNI Purnawirawan Prabowo Subianto kepada.
Saya Nitya Anissa, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.